Presiden Joko Widodo menegaskan saat ini dirinya masih berdiskusi dengan Jusuf Kalla terkait perombakan kabinet.
Jokowi menegaskan kinerja menteri menjadi pertimbangan untuk merombak posisi menteri.
Sampai saat ini ya kita bicara terus, hanya sampai detik ini belum. Pertimbangan paling utama kerja ya Pak, kinerja ya, soal kinerja ya. Apa ya?